Di Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah, seorang pria menganiaya dua anak tirinya yang berusia 8 dan 11 tahun dengan air panas.
Pria ini ditangkap polisi pada Senin setelah menerima laporan dari ayah kandung kedua korban yang tak terima anaknya dianiaya.
Penganiayaan pada awal Juli lalu ini membuat kedua anak mengalami luka bakar.
Tersangka mengaku menganiaya kedua anak tirinya karena ia menganggap mereka tidak bisa menjaga anak terkecil yang masih balita.
Tersangka mengambil gelas dengan menggunakan air yang dispenser, ya, disiramkan ke putranya yang berusia 8 tahun dan 11 tahun. Sehingga
Tersangka dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman maksimal 15 tahun penjara.